Setelah mengunjungi rumah Hobbit, kini Anda saatnya menikmati wisata yang dijamin memberikan kesan yang tak terlupakan.
Yakni berlibur sambil memberi makan harimau.
Ya, di Taman Safari Prigen, pengunjung tak hanya ditunjukkan bagaimana cara memberi makan harimau yang benar,
Tapi juga dapat berinteraksi dengan binatang buas lainnya. Ayam mentah ini adalah menu makan siang yang akan disajikan.

Terus dilempar ke kubah. Nah, selain bisa memberi makan kepada harimau secara langsung, pengunjung yang datang ke Taman Safari Indonesia ini juga bisa menikmati berbagai wahana.
Seperti adventure yang dilakukan oleh sejumlah pengunjung tadi, mereka berkeliling area yang berada di Taman Safari.
Mereka bisa berinteraksi langsung dengan sejumlah satwa dan.
Memberikan makan seperti memberi makan wortel, kemudian kepada zebra, kepada sejumlah satwa yang ada di sana.
Juga mereka bisa ke titik-titik satwa buas di sana.
Tapi pastinya mereka tidak boleh membuka jendela karena di sana memang cukup berbahaya.
Ini seperti di zona singa, kemudian di zona beruang, dan juga di zona harimau.
Dalam satu hari untuk event libur panjang seperti libur panjang sekolah dan Natal kali ini, pengunjung bisa mencapai 10.000 orang, meningkat hingga
Maka pada libur panjang seperti saat ini memang cukup meningkat drastis.
Dan pengunjungnya tidak hanya dari daerah sekitar Pasuruan saja, tetapi berada dari luar kota.
Seperti dari Jawa Tengah, kemudian juga dari Bandung, dari Bogor, bahkan ada yang dari Jakarta.
Eka Rima, Pasuruan.